Presiden Joko Widodo kembali melempar kode mengenai kemungkinan melakukan reshuffle di sisa masa jabatannya.
Namun Jokowi tidak mengungkapkan kapan waktu reshuffle akan dilakukan.
Sebelumnya, lembaga survei Carta Politika merilis angka kepuasan kinerja pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin dan kinerja Menteri Kabinet Jokowi.
Menanggapi hal tersebut saat meresmikan Bendungan Ciawi Bogor pada Jumat pagi, Jokowi mengatakan reshuffle akan mungkin kembali dilakukan namun tidak mengungkapkan kapan waktunya.
Sejak menjadi presiden pada 2014, setidaknya Jokowi telah melakukan reshuffle di kabinetnya sebanyak 7 kali.
Ada lagi reshuffle, Pak, di ujung jabatan. Mungkin. Kapan, Pak? Kapan, Pak, waktunya? Awal tahun? Ya nanti. Siap, terima kasih, Pak Presiden.